Untuk mengantisipasi lonjakan penumpang imbas dari revitalisasi Wesel di Stasiun Gambir dan Stasiun Jakarta Kota,
PT Transjakarta menambah 20 armada bus yang melewati rute Stasiun Manggarai.
Penambahan armada dilakukan mulai Kamis 13 Februari pukul 6 pagi.
Sejak pagi, banyak penumpang KRL yang beralih menggunakan bus Transjakarta untuk menuju dalam kota.
Para penumpang merasa terbantu dengan adanya bus Transjakarta, namun masih banyak pula yang bingung akan rute bus Transjakarta.
Bantu sih sebenarnya gitu, lebih cepat, tapi ya cuman ini sih, apa namanya, masih belum ini ya, jalur busway harusnya jalur Transjakarta.
Jakarta kan punya jalur sendiri, cuma masih kepake sama kendaraan-kendaraan lain gitu aja sih. Macet juga sih jadinya. Lumayan sih, bingung juga. Soalnya di sini tuh numpuk banget ya, Transjakartanya berebutan gitu, jadi ribet banget. Heeh. Heeh. Ya harapannya semoga ada, maksudnya gini, transportasinya di Jakarta tuh mungkin lebih tertib lagi ya.
Kalau kayak gini kan berebutan takut kedorong-dorong gitu. Seharusnya ada jalur buat masuk ke Transjakartanya lebih tertib lagi gitu.
Penumpang dikenakan tarif normal yaitu Rp2.000 untuk pukul 6 hingga 7 pagi.
Dan selanjutnya Rp3.500 sekali jalan.
Ada 8 rute existing bus Transjakarta yang melayani penumpang dari Stasiun Manggarai.
Salah satu rute yang menjadi favorit adalah layanan 6M, rute Stasiun Manggarai menuju Blok M.
Rute bus Transjakarta jurusan Stasiun Manggarai menuju Blok M memang biasanya padat.
Apalagi mendapat limpahan penumpang dari kereta komuter lain.
Dan bus ini berjenis single high deck yang memuat 29 tempat duduk, 36 orang berdiri.
Dan satu kursi roda.
Selain rute existing, PT Transjakarta juga menambah rute khusus, yaitu dari Stasiun Manggarai menuju ke Tosari.
Ya, kita utamakan pada jam sibuk supaya headway tiap 5 menit itu bisa terpenuhi.
Jadi artinya penumpang itu tidak menunggu lama di halte gitu. Makanya kita tambah busnya.
soalnya cepet penuh mbak datang masuk penuh datang masuk penuh

karena kan kapasitasnya memang enam puluh bus single high deck

Untuk yang rute direct itu, makanya kita siapkan agak lebih banyak gitu untuk mengangkutnya.
Untuk peak hour jam 6 sampai jam 9, terus kita tambah lagi nanti di jam 5 sampai jam 8 malam.
PT Transjakarta akan memberikan layanan bagi penumpang kereta di Stasiun Manggarai hingga perawatan wesel selesai.
Yaitu hingga 23 Februari mendatang.
Gita Goinda, Andra Anhar, Jakarta.